Seorang personel band menjadi korban pengeroyokan oleh 5 orang petugas keamanan sebuah klub malam di Bekasi, Jawa Barat.
Petugas emosi karena korban tidak menurut saat ditegur karena melanggar aturan.
Menurut keterangan polisi, kejadian bermula saat korban berinisial RH, personel sebuah band lokal, naik ke atas pengeras suara.
Korban sudah ditegur petugas keamanan, namun tidak dihiraukan.
Korban kemudian dipanggil pihak security setelah acara berakhir dan terjadilah cekcok.
Akibat pemukulan itu, korban mengalami luka-luka di kepala dan wajah.
Korban lantas melaporkan aksi pemukulan itu ke Polsek Pondok Gede.
Dari hasil penyelidikan, polisi kemudian meringkus 5 pelaku dan mereka dijerat pasal 170.
KUHP tentang pengeroyokan. Memang benar kejadian untuk pengeroyokan di Cafe Tiffany ya, Cibubur.
Itu kejadian pada tanggal 6 Desember.
Pelaku sudah diperiksa ya oleh Polsek bekas Pondok Gede sebanyak 5 orang.
Kan sudah ditahan.
Di Depok, Jawa Barat, sebuah rumah di kawasan perumahan Pesona Bunga Cilodong disatroni kawanan maling saat ditinggal penghuninya bekerja.
Aksi pencurian yang terjadi pada Minggu siang ini terekam CCTV.
Dari rekaman CCTV, tampak pelaku berjumlah dua orang.
Salah satu pelaku masuk rumah dengan cara memanjat tembok dan membobol pintu rumah.
Dari rumah korban, pencuri mengambil sebuah BPKB, seekor burung murai, serta sejumlah barang elektronik.
Korban mengaku sudah dua kali mengalami pencurian.
Sebelumnya rumahnya juga dibobol maling pada November lalu dan juga terjadi pada siang hari.
Berbekal rekaman kamera pengawas, korban melaporkan kasus ini ke Polsek Sukmajaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.